Maafkan mama kamu, Evita. Evita, malang sekali.
Nasib kamu, nak.
Saya melihat ada kejahatan di sini.
Dia yang tahu jawabannya.
Dan dia yang harus bertanggung jawab.
Apa-apaan ini, Pak?
Maksud Bapak apa?
Bapak nuduh saya?
Nuduh saya sengaja menghilangkan Mira.
Kamu jahat sekali.
Sekarang kamu ngaku.
Evita sama sekali nggak tahu.
Evita sama sekali nggak sengaja.
Mama jangan seenaknya percaya sama orang ini, Ma.
Dia udah bongkar semuanya.
Evita nggak tahu, Mai.
Evita nggak.
Saya pasti akan kembali.
Kalau sampai anak ini nggak mau ngaku,
Di mana dia buang anak saya.
Kamu ngaku sekarang.
Ngaku depan Papa.
Mama, Mama, demi Allah, Ma.
Evita udah bilang berkali-kali Evita nggak sengaja.
Mama jangan asal percaya sama paranormal itu, Ma.
Kamu yang asal bicara.
Itu apa untungnya kalau dia bohong, ha?
Dia nggak kenal kamu, apa untungnya?
Udah kamu ngaku aja kamu sengaja ngilangin Mila.
Kamu sengaja ngilangin anak Mama.
Ngaku sekarang kamu simpan di mana?
Kamu simpen di mana?
Kamu buang di mana anak Mama?
Cukup, Mama. Cukup.
Kita punya Allah, Mama.
Kenapa Mama percaya sama paranormal itu, Ma?
Mama kan baru kenal dia.
Kalau Evita kan kita sudah rawat sebagai anak kita selama sekian tahun, Mama.
Dia bukan anak Mama.
dia bukan anak mama
Dia bukan anak Mama.
Kita ke polisi sekarang ya. Mama.
Kamu pasti nggak berani kan bohong sama polisi. Kamu ngaku kamu buang anak mama di mana?
Mama bawa kamu ke polisi sekarang juga. Mama! Mama! Sini kamu, sini. Ma! Mama.
Mama.
Udah, Mama diam.
Dengan cara dihukum.
Dia bisa ngaku di mana Mira.
Mama Evita nggak sengaja.
Dia itu iri sama Mira.
Bahkan Oma itu bilang dia jahat.
Cerai Vita.
Papa tampar Mama.
Papa cuma ingin Mama sadar, Ma.
Mama terlalu terpengaruh sama orang itu, Ma.
Kita punya Allah, Mama. Maafkan Mama.
Apa dia berhasil menemukan anak orang tua angkatnya itu?
Kalau aku biarkan Mira pergi, mungkin Evita malah akan bahagia.
Karena sebenarnya ibu yang membiarkan Mira pergi, Evita.
Harusnya ibu bisa menjaga dan mengejarnya.
Tapi ibu tidak melakukannya, Nak.
Karena ibu ingin kamu mendapatkan kasih sayang yang sepenuhnya dari kedua orang tua angkat kamu.
Tadi Papa tampar Mama.
Papa tidak ingin, Ma.
Kalau mama salah langkah.
Kok sekarang mama percaya gitu-gitu?
Kalau Mama memang pengen ketemu Mira, Ma.
Kita berdoa pada Allah.
Yang dikatakan paranormal itu.
Bukan bukti nyata, Ma.
Itu cuma omongan dia aja, Mama.
Dan gimana kalau itu paranormal gadungan?
Sekarang ini banyak sekali penipu.
Perempuan yang seperti itu, Mama.
Apa salahnya sih, Pak?
banyak orang yang berpikir mama
Papa kan tahu.
itu salahnya sih ma
apa salahnya coba
bapak kan tahu

Papa juga udah minta semua orang untuk bantu kita kan.
Sampai sekarang Mira juga nggak ketemu.
Dan sekarang misalnya kalau ada alternatif lain.
Untuk bisa bantu.
Mencari dan menemukan Mila.
Kenapa kita nggak coba?
Nggak ada salahnya sama.
Sekali kan, Pak?
Kita tidak bisa bawa Evita sembarangan.
Kalau ada orang yang tahu.
Dan gimana kalau orang itu dengar kata-kata Mama ke Evita?
Karir Evita bisa rusak, Mama.

Itu yang Papa pikirin karirnya dia.

Ya Allah.

Nggak peduli sama sekali soal karirnya dia.
Mama ingin

Dan sama sekali nggak berlebihan keinginanku.

Mikirin karirnya Evita sih?
Papa nggak bisa ngerti.
Udah putus asa.
Papa udah putus asa.
Mama.
Mama ingin Mira ditemukan.
Anak mama.
Apa yang bisa ibu lakukan untuk membantu kamu?
Nak.
Apa yang bisa ibu lakukan?

Bu Hera itu bisa menghentikan.
Menyalahkan kamu terus-menerus.
Apa yang bisa aku lakukan?
Kalau aku postkan surat ini sekarang, besok surat ini pasti sudah sampai ke tangannya Bu Hera.
Mau pakai yang biasa atau yang kilat khusus?
Kilat khusus, Pak.